Ya, pemirsa, menjelang perayaan Hari Raya Nyepi,
Umat Hindu di sejumlah daerah sudah melakukan prosesi melasti.
Di Tangerang, ribuan umat Hindu mengikuti upacara melasti.
Di Pantai Tanjung Pasir, Tangerang, Banten.
Sementara di Jepara, ratusan umat Hindu wilayah Karesidenan Pati
Mengikuti upacara melasti di Pantai Bandengan, Jepara, Jawa Tengah.
Diiringi tabuhan gamelan, ribuan umat Hindu berjalan kaki.
Ke Pantai Tanjung Sari, Tangerang, Banten.
Sambil membawa sesaji untuk upacara melasti Minggu siang.
Selain melakukan persembahan, umat Hindu juga melarung sesaji.
Berupa berbagai bahan makanan dan seekor bebek ke tengah laut.
Usai melakukan upacara melasti, ribuan umat Hindu Banten ini.
Rencananya akan melakukan arak-arakan ogoh-ogoh pada Senin sebelum Hari Raya Nyepi.
Usai melaksanakan prosesi sembahyang di pura,
Puluhan umat Hindu yang tersebar di wilayah 3 Cirebon, Jawa Barat.
Berkumpul melakukan prosesi melasti di pantai pelabuhan Kota Cirebon Minggu pagi.
Dalam prosesi ini, umat Hindu melarungkan sesaji ke tengah laut.
Sebagai wujud penyucian diri terhadap hal-hal yang buruk yang ada pada diri manusia.
Ribuan umat Hindu dari beberapa kota di Jawa Timur.
Menggelar upacara melasti di Laut Arafuru.
Kompleks Akademi Angkatan Laut Surabaya, Jawa Timur, Minggu siang.
Dalam rangkaian upacara melasti,
Sejumlah penari tiba-tiba meronta dan menangis.
Sesaat setelah menggelar tari-tarian sakral.
Di Jepara, sekitar 350 umat Hindu wilayah Karesidenan Pati, Jawa Tengah.
Mengikuti upacara melasti di Pantai Bandengan, Jepara, Jawa Tengah.
Upacara diawali dengan mengarak sesaji ke lokasi upacara di tepi pantai.
Sesaji berupa hasil bumi, tumpeng dan hewan ternak.
Didoakan dalam prosesi sembahyang sebelum akhirnya dilarung ke lepas pantai.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk mendapatkan informasi terbaru